Unit 5 Subdit 1 Direktorat Narkoba Polda Metro Jaya.
Menggelar operasi penegakan protokol kesehatan.
Di sejumlah tempat hiburan malam yang beroperasi hingga larut malam.
Di kawasan Pantai Indah Kapuk, Jakarta Utara.
Dari empat tempat yang didatangi.
Tempat hiburan malam masih beroperasi di luar jam operasional.
Yang ditetapkan pemerintah.
Petugas juga melakukan tes usap antigen.
Serta tes urin terhadap para pengunjung dan karyawan tempat hiburan malam.
Hasilnya, tiga pengunjung dan karyawan di tempat hiburan malam positif narkotika.
Untuk pengelola, penanggung jawab yang paling senior.
Manajer dan kasir.
Kita amankan, kita bawa ke kantor untuk kita minta keterangan.
Dan pertanggungjawabannya kenapa masih beroperasional tempat usahanya.
Polisi juga membawa kasir dan manajer untuk dimintai keterangan.
Tempat hiburan malam ini diberikan garis polisi.
Dan sementara waktu ditutup untuk umum.
Gunawan Sugro, Jakarta.